Kami baru saja mendapatkan informasi jika 10 warga negara Indonesia telah dibebaskan oleh kelompok Abu Sayyaf.
Para sandera yang dibebaskan ini lalu diterbangkan dari Filipina ke Jakarta.
Kepolisian Filipina mengkonfirmasi 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf telah dibebaskan 10.
Warga negara Indonesia ini dilepas oleh penyandra di depan rumah Gubernur Sulu Tototan pada pukul 1.15 siang waktu setempat.
Dan para awak kapal ini sebelumnya ditangkap oleh kelompok Abu Sayyaf pada akhir Maret 2016 lalu.
Kelompok Abu Sayyaf telah meminta tebusan sebesar 50 juta peso atau sekitar 14,2 miliar rupiah dan tebusan kepada perusahaan pemilik kapal.
Sementara itu, keluarga korban dari sandera kelompok militan Filipina Abu Sayyaf ini mengaku belum mendapatkan informasi terkait dengan pembebasan korban pada sore hari ini.
Kendati demikian, pihak keluarga tetap mengucapkan puji syukur dan terima kasih pada pemerintah Indonesia.